Jumat pagi, kecelakaan tragis terjadi di Jalan Raya di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Sebuah truk yang diduga mengalami remblong melaju tidak terkendali.
Dan menabrak antrian kendaraan di lampu merah.
Dan untuk mengetahui update terkini dari sana,
Saya langsung sapa Albertus Prayudya, jurnalis Transmedia di Balikpapan.
Albert, kita ingin mendapatkan konfirmasi yang pasti begitu ya.
Hingga saat ini berapa jumlah korban dari kecelakaan pagi tadi?
Termasuk yang meninggal dan juga yang menderita luka-luka dan mendapatkan perawatan saat ini. Oke, selamat sore Ferdi di Jakarta. Sampai dengan saat ini jumlah korban meninggal 4 orang, yang luka berat juga 4 orang, yang luka ringan masih dirawat di rumah sakit sejumlah 26 orang. Data ini kami peroleh dari Dirlantas Polda Kaltim. Oke, untuk korban-korban yang saat ini
Dirawat kondisinya seperti apa, Albert? Bisa digambarkan?
Saat ini tim medis masih melakukan perawatan terhadap para korban.
Yang sedang dirawat di beberapa rumah sakit di Balikpapan.
Di Rumah Sakit Ibnu Sina, Rumah Sakit Umum Dr. Kanujoso Jatiwibowo.
Rumah Sakit Umum Beriman Balikpapan.
Dan beberapa rumah sakit lainnya begitu.
Kita ingin mendapatkan, saya asumsikan Anda sudah ke TKP melihat situasi di sana.
Kabarnya juga TKP ini memang cukup sering terjadi kecelakaan di sana.
Dan ada informasi juga yang mengatakan bahwa truk dengan tonase besar seharusnya tidak masuk kota di jam segitu.
Apa yang bisa dijelaskan soal ini?
Kondisi TKP saat ini pihak kepolisian dari Polres Balikpapan.
Dan juga dari Polda Kaltim sedang melakukan olah.
Olah TKP dan kendaraan yang dari arah Samarinda menuju ke Simpang Muara Rapak ini.
Banyak dialihkan ke jalur lain dan menimbulkan kemacetan ya sepanjang 10 km.
Oke Albert, mengenai truk dengan tonase besar seperti yang terjadi kecelakaan pagi tadi ini,
Memang secara aturan diizinkan untuk memasuki tengah kota.
Atau bagaimana sebenarnya aturan yang berlaku di sana?
Sudah ada aturan tertulisnya, Ferdi.
Itu untuk truk dan sudah ada pelang khusus yang diletakkan oleh pihak kepolisian.
Maupun Dinas Perhubungan.
Namun kebanyakan dari para supir truk sendiri yang melanggar.
Dan kejadian seperti ini sudah sering terjadi di Balikpapan, Kalimantan Timur.
Di tempat yang sama, Ferdi.
Di tempat yang sama ini sudah sering terjadi dan sering kali memakan banyak sekali korban jiwa.
Nah, untuk aturan khusus kendaraan alat berat, peti kemas dan sejenisnya.
Itu aturannya adalah jam 6.00 sampai dengan jam 21.00 itu 40 feet.
Jam 06.30 sampai dengan 09.00, 15.00 sampai dengan 18.00.
Peraturan ini sudah ditetapkan oleh Peraturan Wali Kota nomor 60 tahun 2000.
Dan peraturan ini masih berlaku sampai saat ini?
Saat ini masih berlaku.
Oke, artinya truk ini melakukan ada terjadi dugaan terjadi pelanggaran untuk berlalu lintas di sana, begitu ya?
Kalau yang ini tadi dia dari jam 06.
Sampai dengan.
sampai dengan enam tiga puluh
kalau yang ini tadi dia dari jam enam sampai dengan sembilan dia kemungkinan di jam yang tepat
Dugaan terjadi karena remblong.
Karena dari atas dia sudah remblong.
Ini merusak pagar pembatas jalan antara jalan naik dan jalan turun.
Dan kerusakan material yang terjadi itu ada dua lampu merah dan pagar pembatas jalan itu rusak.
Yang menjadi korban 6 unit, 2 unit angkot, 2 unit mobil pribadi, dan 2 unit pick up dan R2 ada 14 unit.
Oke, terakhir Albert, ini supir yang mengendarai truk ini memang supir yang memang biasa mengemudi.
Pengemudi layaknya truk itu atau memang ada kemungkinan bukan pengemudi truk yang sesungguhnya begitu atau bagaimana?
Kami belum mendapatkan konfirmasi untuk supir truk itu untuk memang pengemudinya atau pengemudi serep.
Karena pengemudinya sendiri saat ini sedang diperiksa oleh pihak kepolisian.
Dan barang bukti semuanya diamankan di Polres Balikpapan, kendaraan-kendaraan yang rusak, Ferdi.
Albertus Prayuda, terima kasih.
Kita tunggu bagaimana perkembangan penyelidikan selanjutnya dari kecelakaan yang terjadi tadi pagi yang menewaskan.
Sedikitnya 4 orang setidaknya sampai sore ini konfirmasi yang kita terima.
Terima kasih Albert.
Tadi ada satu yang menarik, ada korban selamat yang membonceng ibunya mau ke pasar tadi.
Ya, korban supaya dimakamkan dia selamat.
Satu anak 18 tahun, begitu Ferdi.
Oke, baik, terima kasih.
Albertus Prayuda, jurnalis Transmedia dari Balikpapan, Kalimantan Timur.